Anggota DPR, DPD, dan MPR untuk periode 2019-2024 dilantik pada hari ini.
Sidang paripurna pelantikan dan juga pengambilan sumpah jabatan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Sebanyak 575 anggota DPR terpilih dari 80 daerah pemilihan dan juga 136 anggota DPD dari 34 provinsi resmi dilantik untuk menjabat selama 5 tahun mendatang. Saya selaku pimpinan sementara DPR RI membuka rapat paripurna masa persidangan satu tahun sidang 2019.
Pelantikan dan pengambilan sumpah dibagi berdasarkan lima agama masing-masing anggota.
Pengucapan sumpah jabatan dipandu langsung oleh Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.
Untuk mengamankan jalannya pelantikan anggota dewan ini, aparat kepolisian dan TNI menerjunkan ribuan personel untuk menjaga gedung DPR MPR.